Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ratu Nabila.
Puluhan ribu nelayan di Lamongan, Jawa Timur mengeluhkan harga jual ikan yang mulai menurun.
Anjloknya harga ikan tersebut diakibatkan pandemi virus corona yang menyerang dunia termasuk Indonesia.
Jenis produk hasil laut yang harganya turun di antaranya adalah
Rajungan dari sebelumnya Rp65.000 per kilogram kini menjadi Rp45.000 per kilogram.
Lobster awalnya Rp300.000, sekarang menjadi Rp100.000 per kilogram.
Sedangkan cumi-cumi sebelumnya Rp35.000 per kilogram, sekarang menjadi Rp15.000 per kilogram.
Selain harga yang turun, para nelayan kini juga tidak dapat melakukan ekspor lantaran sejumlah perusahaan luar negeri yang selama ini menerima ikan milik nelayan memilih untuk tutup.
Dan imbas dari coronavirus ini sangat luar biasa.
Bisa dibayangkan jika harga ikan ini terus turun ataupun tidak laku.
Ini bisa menjadi masalah yang sangat serius menurut saya bagi para nelayan.
Hasil tangkapan yang melimpah tidak diseimbangi dengan
Harga ikan yang stabil.
Akhirnya para nelayan juga mengeluh kesahkan gitu.
Harganya kenapa kok menurun, Pak?
Banyak sekali perusahaan-perusahaan di luar yang menutup pabriknya karena imbas dari corona ini.
Sehingga para nelayan ini kesulitan untuk.
Tinggi yang mengguyur wilayah Bandung Raya pada Selasa sore hingga malam.
Mengakibatkan jalan penghubung kota dan Kabupaten Bandung terendam banjir setinggi 50 cm hingga 1 meter.
Air menggenangi jalan antara kota dan Kabupaten Bandung di kawasan Bale Endah, Dayeuhkolot, dan Bojong Soang setelah Sungai Citarum meluap.
Hujan deras turun di kawasan Bandung Raya pada Senin sore hingga malam.
Daerah-daerah yang paling parah terendam banjir adalah Jalan Raya Bale Endah, Banjaran.
Pedagang di daerah ini terpaksa menutup toko, aktivitas warga lainnya pun terganggu.
Dari kemarin. Dari kemarin jam berapa? Jam 5-an lah. Jam 5 sore ya? Jam 5 sore. Itu menyusul hujan deras atau?

Kerja berarti terhambat ya, Pak?
Dari rumah ke tempat kerja.
Mau kerja ya Pak ya? Kehambat ini sama banjir gimana Pak?
Ya, matikan.
Kalau menghambat ya, tapi gimana gimana.
Kalau di tempat saya itu di dalam kan hampir 3 meter. Hampir 3.
Meter ya, Pak? Iya.
Dulu nggak begini, ini paling besar.
Ini paling besar ya Pak? Soalnya jalan raya aja udah segini ya Pak?
Iya, biasanya nggak pernah setinggi ini.
Selain Jalan Raya Bale Endah Banjaran,
Banjir juga memutus akses dari Dayeuhkolot ke Muhammad Toha dan Bojong Soang, Buah Batu.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Dan CNN Indonesia News Report akan kembali bersama Heranov Al Bashir.